Akan menikmati pemandangan indah pantai di Incheon, danau di Daejeon, jembatan di Wonju,
Hingga ke Busan bersama trio kocak Yoo Jae Suk, Lee Kwang Soo, dan Kwon Yuri.
Saat berusaha menyelesaikan tantangan-tantangan yang seru.
Musim ini akan lebih kocak dan seru dari musim sebelumnya.
Karena menggunakan kecerdasan buatan AI 2.0 yang telah dikembangkan untuk menghadirkan rintangan yang lebih menantang.
Menabrak tembok, terjun ke danau,
Mencari air sakti di rumah sakit berhantu.
Melarikan diri dari kolam renang yang dipenuhi zombie.
Memainkan permainan masa kecil di atas jembatan gantung yang berguncang.
Bermain golf sepenuh tenaga dalam upaya melarikan diri dari pulau yang tenggelam dengan cepat di tengah lautan.
Dan masih banyak lagi.
Tak hanya mereka bertiga,
Nantinya akan ada bintang tamu juga yang akan hadir.
Dan menambah kelucuan.
Bersiaplah untuk tertawa terbahak-bahak dalam 8 episode yang tayang setiap minggunya hanya di Disney Plus Hotstar.
Sayangnya, berita ini jadi informasi terakhir hari ini.
Jangan lupa untuk terus menyaksikan informasi menarik dan banyak diperbincangkan lainnya di Mata Viral ya.